Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berkunjung ke gedung DPP Partai Keadilan Sejahtera PKS.
Untuk menemui presiden partai tersebut, Sohibul Uman, pada Sabtu kemarin.
Pertemuan Anies dan Sohibul berlangsung selama kurang lebih 1 jam.
Anies tiba di gedung DPP PKS di Jalan Simatupang, Jakarta Selatan pada pukul 5 lewat 10 waktu Indonesia.
Indonesia Barat. Saat ditanya, Anies dan Sohibul mengatakan isi pertemuan mereka adalah diskusi sekitar kondisi dan progres Jakarta.
Mereka mengakui pertemuan juga membahas kemungkinan Anies maju menjadi capres maupun cawapres di Pilpres 2019 mendatang.
Sebelumnya memang nama Anies sering disebut-sebut sebagai salah satu kandidat calon wakil Presiden Prabowo.
Namun akhir-akhir ini banyak desas-desus mengenai Anies sebagai calon presiden.
Bahkan Anies digadang-gadang menjadi capres berdampingan dengan politikus PKS Ahmad Heriawan.
Progres-progres tentang program-program kita di Jakarta, tentang rencana-rencana di Jakarta.
Karena apa yang kita perjuangkan di Jakarta hari ini adalah bagian dari perjuangan ketika Pilkada 2013.
Pak Anies diusung sebagai gubernur itu oleh PKS dan Gerindra.
Sebab itu terkait dengan masalah penyikapan tentang capres ataupun cawapres.
Beliau katakan itu sepenuhnya diserahkan kepada PKS dan Gerindra sebagai partai pengusung.
Dan yang kedua, tadi Pak Anies menyampaikan, mengingatkan saya.
Bukankah Pak Presiden dulu kita perbincangan kita adalah bahwa saya, maksudnya Pak Anies, ditugaskan untuk di DKI ini untuk entah sampai 5 tahun.
Terpulang kepada partai pengusung dalam hal ini PKS dan Gerindra.
Saya kira tadi pembicaraan seputar itu.